Yang patut menjadi informasi utama terkait dengan proses pencarian di Jawa Barat.
Utamanya di banjir bandang di Garut dihentikan sementara.
Ya, dan selain wilayah pencarian yang luas,
Arus sungai yang cukup deras ini membuat proses pencarian di hari kelima gagal menemukan jasad korban.
Memasuki hari kelima setelah banjir bandang akibat luapan Sungai Cimanuk.
Proses pencarian korban dihentikan sementara.
Sepanjang hari Minggu ini, tim SAR gagal menemukan satupun korban hilang.
Yang mencapai 20 jiwa.
Selain kendala cuaca, pencarian juga terhambat medan berat serta wilayah pencarian yang sangat luas.
Bantuan dari berbagai daerah untuk korban banjir bandang terus berdatangan.
Namun masih diperlukan bantuan berupa alat untuk pencarian korban.
Yang di sini yang kita butuhkanlah justru saat ini bahan-bahan yang dibutuhkan oleh tim.
baik itu berupa masker kemudian sarung tangan karet kemudian sepatu bot alat pembersih
Baik itu berupa masker, kemudian sarung tangan karet, kemudian sepatu boot, alat pembersih.

Perahu maupun alat untuk mengangkut sampah.
Kita hentikan sementara hari ini, untuk hari ini.
Sekali lagi untuk hari ini.
Namun demikian, proses untuk pemantauan akan terus 24 jam kita lakukan.
Sejauh ini baru 33 korban tewas yang berhasil ditemukan tim SAR.
Dua di antaranya belum diidentifikasi.
Sementara 20 korban lainnya masih dinyatakan hilang.
Dan diduga sudah terbawa arus hingga Waduk Jati Gede, Sumedang.
Deden Rahadian, Garut.